Rekaman titik selam lokasi jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 di perairan Kepulauan Seribu.
Menunjukkan banyaknya puing-puing pesawat yang bertebaran di dasar laut.
Penyelam juga menemukan barang pribadi milik korban.
Ini adalah dokumentasi penyelaman bawah laut di titik jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ182 Jumat pagi.
Penyelaman dilakukan oleh tim penyelam Kopaska TNI Angkatan Laut.
Terlihat situasi dasar laut yang dipenuhi puing-puing serpihan pesawat.
Penyelam menemukan barang pribadi korban seperti handphone beserta SIM cardnya.